They are there to prevent unauthorised disclosure of sensitive national security information outside of lawful channels to ensure that.
Pemerintah New South Wales mengatakan tinjauan ekstensif terhadap praktek periklanan di sektor multikultural.
Vasyl Myroshnychenko mengeluarkan permohonan bantuan yang konsisten untuk membantu negaranya.
In my view, secrecy offences do not exist to prevent wrongdoing from being uncovered. They are there to
Tapi musiknya yang mengiringi itu sama.
Dan kalau ke atas lagi, ini bagian dari.
Dengan musik dari barat itu.
bukan untuk berbagi tapi untuk mengawal untuk mengambil kemampuan kematian
Major legacies. Some
Penjaga pantai Amerika Serikat mengatakan.
Dan puing-puing setelahnya.
Berita terkini SBS Audio Program Bahasa Indonesia.
Bendahara Jim Chalmers menjelaskan.
Pada tahun 2022, dia diyakini terbunuh ketika IS atau ISIS menyerang penjara Kurdi tempat dia ditahan.
Bertenaga nuklir bernilai 4,6 miliar dolar sebagai bagian dari AUKUS.
India itu 70 ribu yang sudah dikirimkan.
Yaitu Bali, Jakarta, dan Kepri.
Aksi korporasi ini dilakukan untuk memperoleh sumber pendanaan alternatif.
Tidak ada lawan yang mencalonkan diri.
Cuman yang penting adalah kepatuhannya itu ya.
Sebelumnya, Mahendra menjabat sebagai Wakil Menteri Luar Negeri.
Sekian informasi dalam Flash Week Podcast.
Kesenjangan kekayaan telah meningkat di Australia.
Tapi kalau kita lakukan 3M atau 5M ini dengan tepat, dengan maksimal, maka itu akan sangat membantu untuk menurunkan pembatasan.
Saya suka dengarkan hip hop.
Sebelum diarak keliling kota Solo hari Seninnya. Dan ini saatnya membuat cita menjadi nyata.
Bolsonaro berbicara sekitar 20 menit untuk membela diri.
Ratusan peserta tersebut dinilai telah merugikan negara dan instansi yang membiayai proses seleksi CPNS itu.
Partai Liberal di bawah kepemimpinan Jeremy Rockliff.

Pergerakan wisatawan Nusantara sebagian besar akan mengarah ke tiga pulau daerah tujuan terbesar.